Paul sibuk memotret dan memposting foto-foto tanaman hiasnya ke akun media sosial @boganapotplants.
Dia juga membuka dan membalas ribuan pesan yang masuk ke akun ini.
Bukan sekedar posting biasa, namun Paul menerima pesanan ekspor tanaman hias berbagai jenis dari berbagai belahan dunia.
Ekspor tanaman hias sudah digeluti Paul sejak akhir tahun 2018.
Kebun milik Paul yang sederhana terletak di belakang rumahnya di pedalaman kawasan Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Tapi dari sini, tanaman hasil kebunnya sudah mendarat di berbagai negara, seperti Amerika Serikat, Kanada, Perancis, Jerman, Singapura, hingga Timur Tengah.
Keuntungannya pun tak sedikit.
Kalau omset ya lumayan lah kalau untuk hasil yang bisa kita dapetin ya lumayan.
Tadinya kita nggak kepikiran bisa punya kendaraan, bisa apa, bisa pilih rumah sampai 3 unit apa segala macam.
Kita dulu nggak kepikiran, kalau sekarang ya alhamdulillah lah, ada lah gitu kita. Gitu.
Kemudian kita bisa memberdayakan teman-teman, tetangga di sini, kita bisa berdayakan untuk bantu packing, untuk bantu ngerawat tanaman apa segala macam gitu.
Untuk bisa diekspor, ada beberapa syarat yang harus dipenuhi oleh eksportir.
Mulai dari surat keterangan dari Kementerian Pertanian hingga Phytosanitary Certificate.
Atau sertifikat kelayakan.
Ondo Hugo, pegiat tanaman hias yang juga pemilik badan usaha, merangkul produsen kecil rumahan seperti Paul.
Lewat CV Jojo NOP Nursery miliknya, Ondo membantu para eksportir kecil rumahan melengkapi persyaratan administrasi ekspor.
Diawali dengan permohonan ke Dirjen Florikultura.
Kemudian SK akan keluar dalam proses 3 jam.
Sampai satu hari.
Berdasarkan SK tersebut, kita akan membuat permohonan ke pihak karantina yang masih di Kementerian Pertanian.
Untuk memeriksa kondisi tanaman.
Kelayakan tanaman yang akan diekspor juga diperiksa langsung oleh Badan Karantina Kementerian Pertanian.
Setiap tanaman yang akan diekspor akan diuji sampelnya di laboratorium.
Hasil uji inilah.
Yang akan menentukan penerbitan Phytosanitary Certificate.
Hari ini kita ambil sampel, besok kita kirim ke laboratorium.
Biasanya siangnya atau sorenya itu keluar hasil labnya.
Kalau misalnya hasil labnya negatif, bisa kita terbitkan phytosanitary certificate.
Tapi apabila negatif, maka harus diberi perlakuan.
Kalau positif harus diberi perlakuan.
Kini ekspor tidak hanya bisa dilakukan oleh pengusaha atau perusahaan sukses terkenal.
Dari lahan sederhana di pedalaman, ekspor juga bisa dilakukan.
Asal tekun dan serius belajar.
Manfaat terus berdatangan bagi warga sekitar kebun, pembeli tanaman di seluruh dunia,
Hingga keuntungan devisa bagi Indonesia.
Mereka berharap ekspor tanaman bisa semakin didukung oleh pemerintah.
Agar manfaat yang didapat bisa lebih merata ke seluruh lapisan masyarakat.
Masyarakat. Siva Maulida, Egy Agung, Depok, Jawa Barat.